Berikutnya, Kementerian Keuangan memutuskan memecat Rafael Alun Trisambodo.
Didasari atas tindakan disiplin berat.
Inspektur Jenderal Kementerian Keuangan Awan Nurmawan Nuh menjelaskan.
Rafael Alun terbukti tidak menunjukkan integritas dan keteladanan.
Dalam sikap perilaku, ucapan, dan tindakan baik di dalam maupun di luar kedinasan.
Temuan lainnya, Rafael juga terbukti tidak melaporkan.
Harta kekayaan ke pejabat berwenang sesuai dengan peraturan perundang-undangan.
Irjen Kementerian Keuangan juga menemukan bahwa Rafael menjadi perantara.
Yang menimbulkan konflik kepentingan terkait jabatannya serta ada indikasi lain.
Rafael menyembunyikan harta kekayaannya.
Atas temuan-temuan ini, Kementerian Keuangan memutuskan memecat Rafael Alun.
Nah, dari hasil atau temuan bukti dalam audit investigasi itu.
Inspektorat Jenderal atau Irjen.
Merekomendasikan untuk memecat saudara RAT.
Usulannya sudah disampaikan dan Ibu Menteri sudah menyetujui.